Saudara, sepasang bapak dan anak di Probolinggo, Jawa Timur
Tega aniaya keponakannya menggunakan senjata tajam dan balok kayu.
Diduga pengeroyokan didasari konflik hak kepemilikan kayu.
Di mana korban dituduh menjual kayu milik pelaku.
Kami harus mengaburkan gambar karena terdapat unsur kengerian.
Warga Dusun Kulak Utara, Desa Ringinanom,
Kecamatan Leces, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Digegerkan dengan peristiwa penganiayaan yang dilakukan bapak dan anak.
Yakni Nur Hasan berusia 74 tahun dan Nur Huda yang berusia 19 tahun.
Terhadap keponakannya yakni Asan Roy Jordi yang berusia 37 tahun.
Korban mengalami luka bacok di kaki akibat sabetan senjata tajam.
Selain itu, korban juga luka parah di kepala akibat dihantam balok kayu.
Peristiwa tersebut bermula saat korban dituduh mencuri 10 batang kayu.
Dan menganiaya korban dibantu dengan anaknya.
Pasca kejadian, polisi datang menggelar olah tempat kejadian perkara.
Kedua pelaku juga langsung ditangkap berikut barang buktinya.
Jadi untuk motif masih dalam penyelidikan kami.
Bapak dan anak ditahan di sel tahanan Polres Probolinggo Kota.
Babul Arifandi, Kompas TV, Probolinggo, Jawa Timur.